Ada orang yang mencurigakan di depan rumah kita.
Kamu tahu nggak siapa dia?
Sayang, saya nggak tahu siapa dia karena.
Karena di depan rumah kita gelap sekali.
Itu pasti Deva.
Pak, jadi gini.
Ini saya mau kasih tahu berita ini di rumah Pak Roy.
Itu ada pembunuhan, Mbak.
Oh maaf, saya bukan keluarganya.
Tolong dibantu, Pak, ya.
Tolong segera ke sini ya.
Rencana gue berhasil.
Bakal dituduh karena udah membunuh raja.
Lo tuh bakal menderita karena istrinya bakal masuk penjara.
Udah, udah deh, udah.
Sekarang gak usah ngebahas masalah itu.
yang paling penting ini raja
ini mah kurang sakit
aduh berapa tuh
jangan dong jangan dong
Jangan dulu, jangan dulu. Mas, Mas. Aduh, ya ampun, Raja.
Berat ya dia ya.
Kita harus bawa Raja ke rumah sakit.
Tunggu, jangan dulu.
Kalau ke rumah sakit nanti banyak orang yang tahu masalah ini.
Ini Raja udah luka parah.
Kita nggak akan bawa Raja ke mana-mana ya.
Nanti kalau semua orang tahu.
Image kita jadi rusak.
Nama baik keluarga kita jadi gak bagus di mata orang.
Mama masih sempet-sempetnya mikirin nama baik.
Sekali Papa bilang enggak, itu enggak.
Raja gak akan ke mana-mana.
Kita urusin aja dia di rumah.
Astaga, ini perempuan ini punya hati.
ini orang loh
orang lagi sekalipun
Eh.
jaluru jujur dari kebaikan aku

raja bers time
jadi sampe ayam kita kayak kemaren ga

Maaf Pak, nggak ada percobaan pembunuhan di sini. Saya yakin itu cuma telepon iseng aja, Pak.
Pak, maaf, di sini emang benar ada kejadian pembunuhan. Jadi itu bukan telepon iseng.
Dan pelakunya Putri.
Dia baru aja ngebunuh suaminya sendiri.
Apa sih, Clara? Enggak. Apaan sih, Ma? Kan aku ngomong yang bener, fakta. Emang sebenarnya.
Rumah sakit secepatnya ya. Baiklah, Pak Raja akan kami bawa ke rumah sakit. Tapi untuk sementara
Ibu juga akan kami tahan untuk kepentingan penyelidikan.
Papa harus makan. Gimana mau sembuh coba?
Om harus dipaksa makan, Om. Biar Om tuh bisa sehat, biar bisa beraktivitas kembali.
Ntar kalau misalkan Om gak makan, ntar nambah sakit gimana coba?
Dan Om sekarang udah baikan kok. Gak apa-apa.
Dewa tuh bakal terbukti udah nusuk Raja. Karena darah Raja itu tuh ada di baju ini.
Sebenarnya yang lukain kamu itu Putri, Raja.
Enggak bohong, Raja. Kamu jangan pernah percaya.
Sama Putri Raja, jelas-jelas dia pelakunya.
Dia pegang barang buktinya.
Bukan Putri pelakunya.
Aku yakin aku nggak salah lihat.
Ada laki-laki lain di rumah Om.
Ada orang yang mencurigakan di depan rumah kita.
Kamu tahu nggak siapa dia?
Sayang, saya nggak tahu siapa dia karena.
Karena di depan rumah kita gelap sekali.
Itu pasti dia tuh.
Bener-bener itu pasti Dewa.
Soalnya waktu pas pernikahannya Putri sama Raja waktu itu kan.
Dewa sempat ngancem bahwa dia akan melukai kamu, Raja.
Gak mungkin Dewa pelakunya.
Tapi dia ngancem di depan kita semua kok.
Masa gak inget sih?
Kamu sebenarnya udah ngerencanain semua ini sama Dewa, kan?
Kamu sengaja sama Dewa mau ngelukain Raja.
Karena sebenarnya kamu ini gak cinta sama Raja.
Kamu tuh terpaksa nikah sama Raja.
Aku sama Dewa gak akan ngelakuin hal kayak gini.
Aku tahu kamu terpaksa nikah sama aku.
Kamu tega berbuat ini sama aku.
Saya yakin dia yang kerjasama dengan Dewa.
Enggak, bukan Putri pelakunya.
raja aku udah jelasin semuanya sama kamu
Gak mungkin.
Aku.

Ya Allah. Mas Adi.
jadi saya sudah churchill

Saudara Dewa. Saya sendiri.
Surat perintah.
Penangkapan untuk saudara. Atas tuduhan.
Gak mungkin, gak mungkin, Pak. Bapak tuh salah tangkap, Pak. Dari tadi tuh Dewa di sini nyuapin bokapnya.
Bapaknya. Betul, Pak. Dari tadi kita semua di sini, Pak. Dan saya yakin bukan anak saya yang melakukannya, Pak. Saya
Tahu betul anak saya seperti apa. Kalau memang Bapak nggak percaya, silahkan geledah rumah ini, Pak. Baik, kami akan geledah rumah ini. Mari, Pak. Siap, Pak.
Sampai jumpa.